Bagaimana mungkin kau bisa jatuh cinta pada orang yang baru pertama kali bertemu?
Mungkin itulah namanya cinta pada pandangan pertama, Ayah.
Mungkin engkau sedang mengigau.
Lupakan gadis itu.
Cari gadis lain yang lebih pantas untuk dirimu.
Terima kasih Kisanak telah menyelamatkanku.
Putra Adipati Arya Menang.
Bolehkah aku berkenalan denganmu?
Aku putri dari Ki Gendeng.
Danuarsi.
saat pembahasan schwarzer eye

tuhan yang mengabaikan
Ini.
Aku dipenjara di sini.
Karena mereka menginginkan putraku Kian Santang.
Mereka menginginkan darah suci putraku Kian Santang, ya Allah.
Kalau kau tidak bisa membebaskanku dari sini.
Aku butuh bantuanmu.
Tolong sampaikan pada putraku Kian Santang.
Tolong sampaikan pesanku padanya, aku mohon.
Apakah kau bisa?
Jangan pernah ke sini.
Aku melarangnya untuk datang ke sini.
Tolong katakan padanya.
Bahwa aku baik-baik saja di sini.
Jangan pernah cemaskan keadaanku, tolong katakan padanya, prajurit.
Aku tidak ingin.
Dia masuk ke dalam jebakan.
Surawisesa.
Aku tidak ingin membahayakan nyawanya.
Aku akan bertahan sekuat tenagaku.
Cegah mereka untuk datang ke sini.
Aku tidak ingin mereka masuk ke dalam jebakan ini.
Kamu mengerti, prajurit, aku mohon.
Setelah hamba bertugas.
Hamba akan pergi mencari Raden Kian Santang.
Dan menyampaikan pesan Gusti Ratu.
Hamba akan menjalankan tugas hamba sebagai prajurit.
Ya Allah, hamba mohon ya Allah.
Lindungilah putra putri hamba.
Mohon padamu, lindungilah mereka.
Bagaimana mungkin kau bisa jatuh cinta?
Pada orang yang baru pertama kali bertemu.
Mungkin itulah namanya cinta pada pandangan pertama, Ayah.
Mungkin engkau sedang mengigau.
Lupakan gadis itu.
Cari gadis lain.
Yang lebih pantas untuk dirimu.
Hati ini sudah terikat pada satu hati dan satu perempuan.
Yaitu Endang Gelis, Ayah.
Kenapa engkau berkeras hati?
Sampai berusaha keras untuk menentang perintah ayahmu.
Tidak ada niat untuk menentang ayah.
Aku hanya ingin menyampaikan pendapat.
Sejak kecil ayah selalu mengajarkan aku untuk mengikuti kata hati.
Ayah selalu mengajariku bagaimana berjuang mengikuti apa kata hati.
Hamba memohon padamu ya Allah.
Berikanlah hamba petunjuk.
Berikanlah hamba jalanmu, ya Allah.
Hamba sedang berada dalam kebingungan.
Dan tidak tahu harus berbuat apa.
Jika aku menerima lamaran itu.
Maka ayah akan mendapatkan masalah.
Tapi jika aku menerima lamaran itu,
Aku tidak bisa membohongkan hatiku sendiri, ya Allah.
Bahwa aku tidak bisa melupakan.

Perkenalkan.
Namaku adalah Walang Sungsang.
Siapa nama dirimu?
Aku Endang Gelis.
Kenapa aku tidak bisa melupakan Raden?
Kenapa dia selalu ada di pikiranku ya Allah?
Tetapkanlah hatiku untuk meridhoi atas pilihanmu ya Allah.
Mudahkanlah aku untuk memilih.
Atas pilihanku untuk ke depannya ya Allah.
Kaulah Maha Pengasih dan Maha
Sejak pertama kali aku ketemu gadis itu.
Aku sudah jatuh cinta, Ayah.
Dan aku bertanya dalam hatiku.
Apakah aku beneran cinta?
Atau nafsu sesaat.
Seperti yang ayah selalu ajarkan.
Kata hati tidak akan pernah bohong.
Wajahnya selalu terbayang setiap malam.
Tidak tergantikan oleh perempuan lain, Ayah.

Hatiku tidak pernah berbohong, Ayah.
Semua yang ayah sampaikan benar.
Dan sekarang aku melakukan apa yang selama ini ayah ajarkan.
Aku mohon ayah sudi melamarnya untukku, ayah.
Aku pengen menikahi dia ya.
Kalau ayah menolak untuk melamar.
Sebaiknya aku pergi dari rumah ini.
Engkau anakku satu-satunya.
Ayah selalu mengajarkan.
Dan memperjuangkan kata hatimu.
Ayah akan lamarkan gadis itu untukmu.
Terima kasih, Ayah.
Gusti Ratu Subang Larang.
Kita sudah mencari ibunda ke mana-mana.
Tetapi kita belum berhasil menemukannya, Paman.
Kita harus cari ke mana lagi, Paman?
Kita terus saja mencari ya.
Jangan.
Pasti.
Nimas Endang Gelis.
Sedang apa ia di sini?
Nimas Endang Gelis.
Nimas Endang Gelis.
Raden Walang Sungsang.
Nimas Endang Gelis.
Kaukah itu?
Raden Walang.

Rupanya.
nih mas endang gelis
sedang apa kau disini
Nimas.
Sedang apa kau di sini?
Bukankah tempo hari kau bilang ingin ke Cirebon?
Aku sangat rindu padamu.
Aku datang kemari untuk mencarimu, Raden. Ada apa dengan
Kenapa sikapnya seperti ini? Ini tidak seperti yang biasa.
Raden, kenapa kau menatapku seperti itu? Apa kau tidak rindu padaku?
Bukankah tadi Raden berkata?
Lalu siapa dia sebenarnya?
Aku harus segera menolongnya.